Lokasi wisata di Dagogiri, Kabupaten Bandung Barat ini menawarkan lebih dari 3 wahana dan aktivitas yang bisa membuat jantung berdebar lebih kencang.
Di antaranya adalah berfoto di karpet terbang.
Melayang di udara dengan sepeda.
Atau sekedar berjalan di antara pepohonan.
Yang ini namanya wahana Monster Trail.
Dengan mobil off-road, pengunjung bisa berkeliling lintasan dan menembus medan yang sulit dengan berbagai tantangan seperti tanjakan,

Takut jatuh gitu.
Extreme Ride ini melewati berbagai
Rintangan keren banget, oke banget.

Tapi satu tips untuk Anda, karena melewati sungai-sungai dan air-air.
Mungkin ada baiknya untuk bawa baju ganti sebagai antisipasi kalau misalkan kena air ya atau kena basah.
Keren. Oke, thank you ya Kang ya.
3 km dari tempat pertama, ada tempat lain yang menawarkan gravity luge.
Pengunjung diajak meluncur dari ketinggian.
Pengendara akan melewati turunan curam yang berkelok-kelok sepanjang 1 km.
Nah, untuk menggunakannya, stang Gravity Luge cukup ditarik dengan tangan.
Memanfaatkan gravitasi, kita langsung meluncur dari ketinggian.
Ketika menggunakan unitnya, Anda harus benar-benar berhati-hati ketika medannya memang sudah menurun dan juga berkelok seperti ini.
Karena ini apa namanya kecepatannya akan semakin bertambah.
Jadi harus benar-benar diperhatikan.
Rem dan juga gasnya seperti ini.
Tapi seru banget ditambah dengan udara sejuk Bandung Utara.
Saking serunya, pengunjung tak berhenti berteriak sepanjang lintasan.
Untuk bisa bermain di sini, usia anak minimal 8 tahun ya.
Sesuatu yang memang cukup berbelok-belok, berkelok-kelok.
Banyak experience yang didapat tadi itu.
Jadi ada deg-degannya, ada excitingnya.
Sejumlah wisatawan mengaku baru pertama kali mencoba wahana ekstrim seperti ini.
Meski deg-degan, kebanyakan justru ingin mencoba lagi.
Baik pengelola Dago Dream Park maupun pengelola Lux Gravity ingin pengunjung mendapatkan pengalaman yang memicu adrenalin.
Meski demikian, keamanan pengunjung tetap menjadi prioritas.
Ya, kita ada maintenance berkala.
Yang pasti setiap pagi itu sebelum kita berikan wahana ini kepada pengunjung,
Para operator itu harus ngecek dulu semuanya dan memastikan itu aman bagi pengunjung gitu.
Kemudian untuk maintenance unit memang kita setiap reguler 2 minggu sekali kita maintenance reguler.
Tiap hari pun kita cek memastikan semua ini itu berjalan dengan aman.
Mendekati akhir tahun, jumlah pengunjung di kedua lokasi wisata terus meningkat.
Sejak pertengahan Desember.
Pada liburan kali ini, jumlah pengunjung di kedua tempat sudah mencapai 1.500 orang per minggu.
Dan diperkirakan terus meningkat hingga awal tahun depan.
Kiki Haryadi, Kahvi Jati, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.